Sebenarnya awalnya juga dari pressure karena semua orang pasti nyambung-nyambungin saya sama bapak saya.
Akhirnya saya mau mencoba, saya bisa apa sih sebenarnya gitu.
Akhirnya saya di umur 15 tahun mendirikan Creativepreneur.
Creativepreneur itu adalah sebuah event organizer dan agency yang khusus menyebarkan virus entrepreneurship, Pak, ke seluruh Indonesia.
Dikemasnya anak muda, karena sekarang anak-anak muda tuh masalahnya ada kemasannya.
Kita pingin banget bisa, karena saya percaya bahwa Indonesia butuh lebih banyak lagi anak-anak muda yang kreatif, yang punya entrepreneurship mindset.
Kesempatan terbaik oleh Bapak Presiden berdiri di sini menyuarakan 21 juta jiwa disabilitas di seluruh Indonesia.
Dan turut bangga saya berdiri di sini mewakili sebagai Thisabel Enterprise yang saya bangun 8 tahun.
Di mana sudah waktunya disabilitas.
Bukan kelompok minoritas, tapi kita dianggap setara.
Bilang pentingnya untuk SDM unggul ya.
Apalagi kita sebentar lagi akan mengalami atau sedang mengalami bonus demografi gitu.
Penting banget untuk anak-anak muda beneran menjadi penopangnya Indonesia.
Nah, jadi kalau saya pribadi dan teman-teman percaya sekali bahwa kita penting untuk punya 21st century skill.
Nah, kita percaya kalau orang-orang bisa berpikir kritis.

Dan karena saya peduli banget sama perdamaian, kalau orang bisa berpikir kritis, bisa berkolaborasi.
Itu harusnya Indonesia jadi lebih damai.
Jadi kalau kita ngomongin toleransi itu sebenarnya nggak jauh-jauh dari kemampuan orang berpikir kritis.
Tiga Srikandi milenial pilihan Presiden Joko Widodo tampil percaya diri saat diperkenalkan ke publik Kamis 21 November 2019. Umur masih sangat muda, 23 tahun.
Bersama rekannya yang lain, para milenial berbakat ini optimistis mampu membawa perubahan di pemerintahan Jokowi 5 tahun ke depan.
Penunjukan staf khusus dari kalangan milenial ini diharapkan mampu mengembangkan inovasi di segala bidang.
Nama Ayu Kartika Dewi mengisi salah satu sosok milenial di samping Presiden Jokowi.
Perumus gerakan Sabang Merauke ini terpilih menjadi staf khusus presiden di usianya ke-36 tahun.
Gerakan Sabang Merauke menggagas pertukaran pelajar antar daerah di Indonesia untuk menanamkan nilai toleransi, pendidikan, dan kebinekaan.
Lahir di Banjarmasin.
Ayu pernah menjadi guru SD di Maluku Utara.
Semasa kecil, Ayu sering kali berpindah tempat tinggal mengikuti kerja sang ayah hingga membuatnya tak asing lagi dengan keberagaman.
Menjadi staf khusus presiden, sebuah tanggung jawab baru yang diemban Ayu untuk bisa membawa misi keberagaman di masa mendatang.